Sesaat lagi Anda akan menyaksikan program spesial Jaksa Menyapa.
Korupsi merupakan masalah global yang dapat merusak struktur pemerintahan dan menghambat pembangunan.
Dalam prakteknya, korupsi cukup sulit untuk dapat diberantas secara tuntas.
Mengingat besarnya dampak dari korupsi terhadap kelangsungan hidup suatu negara,
Institusi kejaksaan sebagai garda terdepan berperan penting dalam penegakan hukum.
Lantas bagaimana peran aktif kejaksaan dalam memberantas korupsi di tanah air?
Inilah program spesial Jaksa Menyapa bersama saya Frida Litwina.
Pada hakikatnya, korupsi merupakan masalah global yang dapat merusak struktur pemerintahan.
Dan penghambat jalannya pembangunan.
Dalam prakteknya saat ini korupsi belum dapat diberantas secara tuntas karena sulitnya memberikan pembuktian-pembuktian.
Untuk itu, kejaksaan sebagai salah satu lembaga yang diberi kewenangan untuk bertindak sebagai penuntut umum.
Dan pelaksana putusan pengadilan berdasarkan undang-undang diharapkan dapat selalu berperan aktif.
Dalam pemberantasan tindak pidana korupsi di Indonesia. Yang terhormat pimpinan dan anggota Panitia Kerja Komisi 3 DPR RI.
Mengingat besarnya dampak dari kejahatan korupsi terhadap kelangsungan hidup suatu negara,
Kejaksaan memiliki peran strategis dalam upaya pemberantasan korupsi.
Baik melalui upaya represif maupun preventif.
Baik yang dilakukan oleh Kejaksaan Agung, Kejaksaan Tinggi, dan Kejaksaan Negeri.
Kejaksaan juga harus bebas dari pengaruh kekuasaan pihak mana pun.
Untuk turut berperan dalam penegakan hukum.

upaya penegakan hukum terhadap pelanggan korupsi
Penegakan hukum terhadap pelaku tindak pidana korupsi menjadi suatu tantangan sekaligus harapan.
Untuk tetap menjaga tingkat kepercayaan masyarakat terhadap lembaga kejaksaan maupun lembaga penegak hukum lainnya. Apa yang saudara pernah lakukan berhubungan dengan saudara Tanya. Saudara bisa buktikan tidak bahwa dalam persidangan ini ada akta yang
Hal tersebut menjadi suatu pendorong untuk lebih meningkatkan kinerja yang lebih baik di masa yang akan datang.

dan sudah hadir di studio tiga cnn indonesia kapus pen kejagung republik indonesia
Kapuspen Kejagung Republik Indonesia Hari Setiono.
Selamat datang dan terima kasih Pak sudah hadir di CNN Indonesia.
Ya, terima kasih Mbak Firda, para pemirsa.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat malam, salam sejahtera untuk kita semua.
Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Baik, terima kasih Pak Hari.
Bagaimana kejaksaan, Pak?
Berperan selama ini secara aktif dalam pemberantasan korupsi di tanah air.
Ya, terima kasih Mbak Frida.
Sebelum saya menjawab itu, izinkan kami seluruh warga Adhyaksa mengucapkan selamat Hari Anti Korupsi Internasional.
Yang jatuh pada tanggal 9 Desember kemarin.
Bertepatan pula pada tanggal 9 Desember itu ada hajatan nasional yang dalam hal ini adalah Pilkada serentak.
Mudah-mudahan momen ini merupakan tonggak sejarah pada saat yang bersamaan dengan peringatan Hari Anti Korupsi Internasional.
Diharapkan tentu ke depan mudah.
Mudahan tidak ada lagi korupsi di Indonesia.
Selanjutnya, Kejaksaan Republik Indonesia sesuai dengan amanah Presiden Republik Indonesia di era Kabinet Indonesia Maju ini.
Pak Presiden telah menitik beratkan dalam penanganan perkara itu adalah.
Upaya untuk pencegahan.
Namun demikian tentu dalam pelaksanaannya.
Diduga masih saja terjadi adanya praktek-praktek yang menjurus kepada perbuatan korup atau tindak pidana korupsi.
Oleh karena itu.
Upaya yang dilakukan kejaksaan.
Baik.
Itu Kejaksaan Agung, Kejaksaan Tinggi maupun Kejaksaan Negeri di kabupaten kota.
Mengutamakan pencegahan dulu.
Dengan memberikan pemahaman-pemahaman.
Penerangan hukum, penyuluhan hukum.
Yang tidak bosan-bosannya.
Kami akan sampaikan.
Kepada siapa pun warga Indonesia.
Baik itu aparat maupun para pengusaha.
Yang dalam hal ini merupakan sebuah rangkaian yang tidak bisa berdiri sendiri dalam hal tindak pidana korupsi.
Kejaksaan Republik Indonesia.
Sesuai dengan arahan Bapak Presiden dan kemudian juga Pak Jaksa Agung.
Dalam perintah hariannya.
Juga memerintahkan kepada kami.
Untuk melakukan penanganan perkara tindak pidana korupsi.
Yang dalam hal ini adalah upaya pencegahan dulu.
Baik, berperan aktif dalam upaya pencegahan itu yang menjadi fokus dari kejaksaan.
Kemudian bagaimana kerjasama dari kejaksaan sendiri, Pak?
Dengan lembaga lainnya seperti KPK dan juga kepolisian.
Dalam menangani kasus-kasus korupsi.
Kami dengan aparat penegak hukum lain yang mempunyai kewenangan yang sama.
Kalau kawan-kawan di penyidik kepolisian itu mempunyai kewenangan melakukan penyidikan dalam tindak pidana korupsi.
Kemudian kawan-kawan di KPK mempunyai kewenangan dalam hal penyidikan dan penuntutan tindak pidana korupsi.
Kami pun di Kejaksaan juga mempunyai kewenangan dalam melakukan penyidikan dan penuntutan tindak pidana korupsi.
Nah, kerjasama di antara tiga aparat penegak hukum yang mempunyai kewenangan dalam hal penanganan tindak pidana korupsi itu.
Sebetulnya sudah cukup lama terjalin.
Dan kerjasama itu sudah berjalan dengan baik.
Kemudian di antara kami juga.
Ada namanya MOU atau nota kesepahaman yang dibuat pada tahun 2000.
Nah, di dalam MOU itu sudah mengatur bagaimana di antara aparat penegak hukum ini ketika sinergitas dalam penanganan perkara tindak pidana korupsi.
Misalnya ketika kami melakukan penyelidikan ataupun penyidikan.
Surat pemberitahuannya itu ditembuskan juga kepada kepolisian maupun kepada KPK.
Demikian pula ketika kami melakukan penyidikan.
Maka ada yang namanya surat pemberitahuan dimulainya penyidikan.
Itu juga ditujukan ke KPK.
Sehingga tidak ada semacam tumpang tindih di antara kami. tumpang tindih
Kemudian kita juga.
Ada yang namanya fungsi KPK.
Adalah koordinasi dan supervisi.
Oleh karena itu.
Tentu terhadap penanganan perkara tindak pidana.
Mana yang harus dilakukan koordinasi.
Yang tentu dalam hal ini adalah tindak pidana korupsi.
Dan mana yang harus dilakukan supervisi oleh KPK.
Jadi kalau misalnya kejaksaan menangani suatu perkara.
Bisakah KPK kemudian mensupervisi atau kebalikannya Pak, vice versa seperti itu?
Dengan kepolisian juga?
Yang mempunyai kewenangan melakukan supervisi adalah KPK.
Kepada penyidik kepolisian maupun penyidik jaksa.
Sehingga ada syarat-syarat tertentu.
Ataupun bisa juga KPK mengambil langkah apabila perkara itu memenuhi syarat.
Sebagaimana yang diatur di dalam Undang Undang KPK.
Mana yang harus dilakukan supervisi.
Misalnya perkara itu menyangkut tokoh masyarakat.
Ataupun pelakunya itu merupakan pejabat publik.
Atau aparat penegak hukum pelakunya itu.
Sehingga memerlukan supervisi yang dalam hal ini tentu untuk keterbukaan publik.
Baik Pak Hari, kita akan lanjutkan perbincangan ini.
Namun setelah jeda berikut ini.
Tetaplah bersama kami, Jaksa Menyapa akan kembali sesaat lagi.
In association with. Terima kasih Anda masih bersama kami di program Jaksa Menyapa.
Di tengah masifnya korupsi di tanah air nih Pak Hari.
Pencapaian apa saja yang sudah dicapai oleh kejaksaan?
Dalam menangani masalah korupsi sepanjang tahun ini?
Ya, sepanjang tahun.
Saya kira pemirsa juga sudah melihat, mengamati bagaimana kinerja kami.
Khususnya di Kejaksaan Agung.
Termasuk di Kejaksaan Tinggi maupun Kejaksaan Negeri.
Mungkin masyarakat tidak akan pernah lupa bagaimana di tahun 2020 itu.
Hebohnya Kejaksaan Agung yang dalam hal ini adalah Jaksa Agung Muda Tindak Pidana Khusus.
Lebih spesifik lagi di Direktorat Penyidikan.
Itu melakukan penyidikan perkara dugaan tindak pidana korupsi.
Terkait pengelolaan dana di Jiwasraya.
Kerugiannya luar biasa, hampir 16,8 triliun.
Nah, kami menunjukkan bahwa perkara ini cukup besar.
Kemudian juga diduga para pelakunya adalah orang-orang pintar.
Tentu memerlukan kejelian dalam penanganan perkara.
Dan alhamdulillah untuk perkara.
Jiwasraya ini.
Tim penyidik juga berhasil melakukan penyitaan terhadap barang bukti.
Yang diduga ada kaitannya dengan perkara itu.
Tujuannya adalah dalam rangka nantinya bisa mengembalikan kerugian keuangan negara.
Hampir 18,4 triliun.
Yang bisa disita oleh penyidik dalam proses penanganan perkara.
Setelah dilakukan penyidikan naik ke penuntutan.
Dan terakhir terhadap 6 orang tersangka itu.
Yang pertama, telah dinyatakan terbukti bersalah.
Di Pengadilan Tindak Pidana Korupsi.
Dan semuanya dijatuhi pidana.
Sehingga ini merupakan prestasi bagi kami bahwa dalam hal mengungkap perkara korupsi yang cukup besar.
Dan akhirnya berhasil.
Tidak hanya itu, Mbak Frida, bahwa.
Dalam penanganan tindak pidana korupsi di tahun 2000.
Kami juga menyisir apakah hanya pelaku subyek hukumnya itu perseorangan.
Ternyata kami juga menemukan ada 13 manajer investasi.
Yang dalam hal ini adalah korporasi yang terlibat di dalam korupsi ini.
Jadi hingga saat ini perkara terhadap korporasi ini masih sedang berjalan.
Sehingga ketika menangani perkara tindak pidana korupsi.
Yang selama ini barangkali lebih banyak ke pelaku subjek tindak pidananya adalah perseorangan.
Maka di tahun 2020 ini mulai digencarkan.
Tentu kan pertanyaannya, apakah dia melakukan sendiri?
Kemudian melakukan sendiri itu apakah juga untuk perusahaannya?
Nah, oleh karena itu diharapkan nanti apabila bisa membuktikan bahwa di samping pelaku itu adalah perseorangan subjek hukumnya.
Kemudian terbukti juga itu ada.
Korporasi.
Maka dalam hal.
Pengembalian kerugian keuangan negara dan denda.
Nanti negara akan mendapatkan PNBP yang lebih besar dari penanganan tindak pidana korupsi.
Yang selama ini lebih banyak ke subyek hukum pelaku tindak pidana yang hanya kena hukuman uang pengganti.
Kemudian denda dan biaya perkara.
Sehingga di tahun 2020 antara lain adalah Jiwasraya.
Kemudian masih kami juga sedang berproses.
Kami juga sedang melakukan penyidikan khususnya terhadap dugaan tindak pidana korupsi dalam hal ekspor atau importasi tekstil.
Yang selama ini penanganan korupsi itu lebih dititik beratkan kepada kerugian keuangan negara.
Tetapi ini penyidik berhasil membongkar ada kaitannya dengan perekonomian.
Karena ini terkait impor tekstil ini akan mempengaruhi pasar tekstil.
Dan juga bisa berpengaruh terhadap produsen atau produk tekstil di Indonesia.
Nah, perkara ini sedang berjalan. Mudah-mudahan upaya kami di tahun 2020 ini bisa memberikan paling tidak efek jera.

Kemudian juga tadi yang saya sampaikan.
Di samping fungsi pencegahan, ternyata kalau masih juga ditemukan unsur tindak pidana korupsi yang memenuhi unsur tindak pidana.
Maka mau tidak mau fungsi penindakan juga masih harus dilakukan oleh kejaksaan.
Dengan terungkapnya Pak, perkara Jiwasraya yang cukup masif, kemudian kejaksaan berhasil mencapai prestasi yang sangat baik begitu Pak ya dalam pengembalian dana bagi negara.
Dan juga menjelang tutup tahun nih Pak, 2020 banyak sekali kasus-kasus korupsi yang lainnya tentunya yang kemudian bermunculan.
Apa saja upaya atau strategi dari kejaksaan yang akan kemudian dilakukan, Pak, untuk benar-benar dapat menumpas akar korupsi, Pak, di Indonesia?
Iya, beberapa strategi yang sebetulnya di tahun 2020 itu sudah mulai kita lakukan.
Sesuai dengan amanah presiden.
Dan Pak Jaksa Agung yang sudah kami sampaikan di depan.
Tentu fungsi pencegahan yang kita utamakan.
Kemudian ternyata apa yang terjadi di tahun 2020 masih saja terjadi beberapa dugaan tindak pidana korupsi.
Yang tadi yang cukup besar sudah kami sampaikan, ada Jiwasraya.
Ada terkait juga dengan importasi.
Tekstil, dan masih banyak yang lainnya termasuk di daerah-daerah.
Nah, ke depan di tahun 2021 tentu kami akan tetap mengupayakan fungsi pencegahan.
Kemudian di tahun 2020 kami juga sudah menunjukkan di samping ada pidana untuk subyek hukum perseorangan.
Termasuk di tahun 2020 mulai juga adanya unsur merugikan perekonomian negara.
Oleh karena itu di tahun 2000.
Di samping tadi saya katakan fungsi pencegahan.
Nah, apa yang sudah kami lakukan di tahun 2020 tentu akan kami tingkatkan.
Kami sudah me-warning.
Di tahun 2020.
Kalau masih saja di tahun 2021 masih menemukan dugaan adanya tindak pidana korupsi.
Kami juga tidak akan segan segan untuk melakukan penindakan kepada siapa pun.
Yang memang memenuhi unsur tindak pidana korupsi.
Baik Pak Hari, masih ada lagi yang ingin kita bicarakan.
Tapi nanti setelah jeda berikut.
program spesial jaksa menyapa masih akan berlangsung
Menyapa masih akan kembali sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami.
terima kasih anda masih bersama kami di jaksa menyapa
terima kasih anda masih bersama kami di jaksa menyapa
Saya Frida Litwina dan juga ada Kapuspen Kejagung Republik Indonesia Pak Hari Setiono.
Pak Hari, bagaimana pandemi ini mempengaruhi kinerja kejaksaan dalam penanganan kasus-kasus korupsi, Pak?
Saya kira semua masyarakat dunia ya, dengan adanya pandemi COVID-19 ini sangat berpengaruh.
Nah, bagi kami khususnya dalam hal penanganan perkara, baik itu perkara tindak pidana umum.
Maupun tindak pidana khusus yang dalam hal ini adalah tindak pidana korupsi, pasti ada pengaruh.
Ketika hal itu terkait dengan penanganan perkara tindak pidana umum.
Yang penyidikannya dilakukan oleh kawan kawan penyidik dari kepolisian.
Tentu muaranya adalah ke kami, kepada penuntut umum.
Kemudian penuntut umum akan menyidangkan perkara itu dengan hakim atau di pengadilan.

Dalam situasi pandemi begini, tentu kami semua tidak ingin tertular yang dalam hal ini adalah virus COVID-19 itu.
Nah, kamilah yang mengawali, memulai untuk melakukan sidang online.
Ya, walaupun di awal itu tentu hal baru ini menjadikan kendala tertentu.
Belum lagi masalah teknologi, belum lagi juga masalah perdebatan sah atau tidaknya persidangan itu.
Tetapi sekali lagi bahwa keselamatan masyarakat adalah hukum yang tertinggi.
Oleh karena itu, ketika Pak Jaksa Agung sekitar di bulan Maret di awal-awal pandemi COVID-19.
Menyampaikan tantangan untuk melakukan sidang online.
Dan ternyata disambut baik oleh masyarakat, oleh pengadilan.
Kemudian juga para pencari keadilan.
Sehingga sidang online ini berjalan dengan baik.
Dan mudah-mudahan penanganan perkara di masa pandemi ini bisa berjalan dengan baik.
Demikian juga terhadap penyidikan perkara tindak pidana korupsi.

Khususnya di Kejaksaan Agung, di Direktorat Penyidikan.
Itu ketika melakukan penyidikan, tentu kan melakukan interaksi.
Dengan baik itu saksi, tersangka, ahli, dan lain sebagainya.
Nah, apa yang menjadi prokes terhadap COVID-19 ini kami sangat patuhi.
Kami juga tidak mau baik internal kami maupun masyarakat yang dalam hal ini terkait dengan penanganan perkara itu.
Terjangkit atau terinfeksi dengan virus itu.
Dengan banyaknya aktivitas yang dilakukan secara virtual ini, bagaimana kejaksaan bisa memantau pergerakan korupsi, Pak?
Tentu di masa pandemi COVID-19 ini kita bukan berarti terus.
Berhenti, kemudian tidak bisa menyelesaikan kasus itu.
Ingat bahwa ini adalah menyangkut nasib seseorang.
Sehingga kami sinergi, baik itu penyidik, penuntut umum.
Kemudian hakim yang menyidangkan perkara itu.
Dan alhamdulillah hingga saat ini semua berjalan lancar.
Kalaupun ada perdebatan.
Antara kami, pengacara ataupun terdakwa, itu saya kira hal yang biasa.
Sekali lagi bahwa sesuai dengan asas hukum, maka keselamatan rakyat adalah hukum yang tertinggi.
Baik, Pak Hari, kemudian apa saja tantangan yang dihadapi ketika melakukan sidang online seperti itu?
Iya, tantangan yang dihadapi tentu.
Setiap daerah berbeda-beda.
Di era digital, di era teknologi yang cukup tinggi.
Dengan melakukan sidang online saya pikir tidak ada masalah.
Tetapi untuk di daerah-daerah tertentu.
Yang barangkali gangguan sinyal, kemudian.

Ya, secara teknis.
Apalagi ingat bahwa wilayah kita ini terdiri dari pulau-pulau.
Kemudian juga apa namanya jaringan internet itu barangkali juga masih sering mengalami gangguan.
Maka kendalanya adalah itu.
Kemudian antara lain juga terkait namanya ini hal baru.
Tentu agak kalau orang Jawa bilang ewoh pekewo.
Dalam artian bagaimana ini?
Jaksanya di mana ini tempatnya.
Hakim ada di mana.
Sementara terdakwa katakanlah di rutan.
Nah, ini dari sisi mobilisasi teknis dan orang kan memerlukan beberapa orang ya.
Tadi saya ingat bagaimana cara memantau ini.
Keberhasilannya seperti apa?
Kami mempunyai yang namanya case management system.
Jadi di kejaksaan itu punya alat untuk memonitor, memantau.
Bagi jaksa yang melakukan kegiatannya di daerah.
Nah, kami punya namanya Das Green Tea.
Jadi Pusdaskrimti, Pusat Data Statistik Kriminal dan Teknologi Informasi.
Nah, di situlah kami memantau.
Di masing-masing daerah itu ketika melakukan sidang online.
Bisa juga dengan teknologi yang sekarang bisa langsung.
Artinya bisa lewat media, katakanlah YouTube.
Kemudian bisa siaran langsung.
Nah, di situlah kami bisa memantau dan data itu langsung kami rekam.
Sehingga kita bisa memantau berapa sidang online kurun waktu di.
Kemudian yang diputus berapa.
Yang berhasil dieksekusi berapa.
Nah, kendala saya kira tidak terlalu signifikan dalam arti teknologi.
Kemudian juga tadi kendala-kendala sedikit terhadap mobilisasi petugas.
Justru yang sangat menguntungkan dalam hal ini adalah keselamatan petugas.
Kemudian terdakwa sendiri.
Kemudian pihak-pihak atau masyarakat yang biasanya menyaksikan datang langsung di persidangan.
Ini kita bisa virtual.
Oke, tidak ada emosi yang terlibat juga Pak ya, karena tidak ada secara fisik mungkin pendukungnya daripada terdakwa seperti itu.
Ya, antara lain itu, tetapi ya kadang-kadang namanya para pencari keadilan itu juga masih merasa tidak pas, kurang puas.
Karena hal baru.
Tetapi ketika kami sampaikan bahwa ini terkait dengan protokol kesehatan, keselamatan Bapak Ibu sekalian lebih penting.
Akhirnya mereka juga bisa.
Dan keabsahan dari sidang-sidang online ini tentunya sama dengan sidang-sidang yang dilakukan pada umumnya.
Sebelumnya ya Pak ya. Terbuka untuk umum.
Semua orang bisa melihat itu.
Ya, cuman dalam tanda petik harus mengetahui apa istilahnya itu.
Kode ID-nya, kemudian juga passwordnya.
Tapi itu disampaikan semua.
Oke Pak, terima kasih.
Mudah-mudahan Kejaksaan Agung Republik Indonesia tetap memegang teguh prinsip dan juga komitmennya terhadap penegakan hukum di Indonesia, khususnya menangani kasus-kasus korupsi ke depannya.
Terima kasih, Mbak Frida.
Baik, terima kasih Pak Hari.
Dan melihat besarnya dampak kejahatan korupsi terhadap kelangsungan hidup suatu negara,
Kejaksaan berkomitmen untuk turut berperan aktif dalam penegakan hukum.
Upaya penegakan hukum terhadap pelaku tindak pidana korupsi menjadi tantangan sekaligus harapan.
Untuk dapat menjaga tingkat kepercayaan masyarakat terhadap lembaga kejaksaan maupun lembaga penegak hukum lainnya.
Namun hal itu dapat menjadi daya dorong untuk lebih meningkatkan kinerja yang lebih baik di masa yang akan datang.
Demikian program spesial Jaksa Menyapa.
Saya Frida Litwina, sampai jumpa.
Terima kasih Anda baru saja menyaksikan program spesial Jaksa Menyapa in association with.